Kamu percayakan sama aku, sayang.
Sekarang kamu fokus kerja aja ya.
Aku pulang. Aku gak mau ganggu kamu.
Tapi maaf, aku lagi nggak bisa ngantar, aku banyak kerjaan.
Kamu jangan lupa makan loh.
Harusnya aku nggak pergi sendiri untuk cari Bunda.
Harusnya aku sama Aura.
Aura pasti bantuin aku kalau aku lagi susah.
Sekarang pasti Aura lagi nyari.
Aku dan buat.
Itu juga pasti marah sama aku.
Karena aku nggak pamit pergi.
Enggak.
Nggak boleh nangis terus.
Aku harus kuat kayak bunda.
aku gak boleh nangis terus
aku harus kuat kayak bunda
Ternyata benar itu, Naya.
Naya nggak boleh sampai lihat aku ada di sini.
Kamu mau ke mana?
Masih banyak kerjaan di dapur yang harus kamu selesaikan.
Naya emang kerja di hotel ini.
Bisa bahaya kalau Naya sampai bocorin rahasia aku ke Mas Vero.
Aku harus cari cara supaya Naya dipecat.
Kamu udah datang?
Coba aku lihat.
Aku lagi butuh banget loh file ini.
Aku punya kabar bagus buat kamu.
Apa tuh, Mas?
Barusan pihak rumah sakit telepon aku.
Dan mereka udah reschedule jadwal kita untuk ketemu dokter kandungan.
Kesannya biasa aja.
Kata siapa sih sayang, aku biasa aja.
Aku tuh seneng banget. Sama kok kayak kamu.
Aku kan juga pingin sekali punya momongan.
Ini kan file kamu bilang penting.
Kamu mending kerjain dulu deh kerjaan kamu.
Pokoknya aku nggak boleh ketemu dokter kandungan lagi.
Aku gak mau Mas Vero tahu kalau rahim aku sudah diangkat.
Meli, Mas, bentar ya.
Meli boleh nggak mampir sebentar ke panti?
Sebentar aja, nggak lama-lama kok. Abis dari situ langsung.
Alhamdulillah, makasih banyak loh Nyonya.
Baik banget sih, udah cantik baik lagi.
Akan sesuai janjinya Tante Meli.
Tuh, Tante Meli udah selesai belanja nih.
Sekarang waktunya Tante Meli nganterin Bening ke panti.
Yang putih atau yang pink?
Ayo, udah makan. Tante Meli tahu.
Kamu pasti lapar belum makan, ya kan?
Yuk, Mam. Ini miminya.
Makasih ya, Tante.
Lihat deh foto bayi-bayi ini.
Kok kamu kesannya biasa aja ya?
Mas, terus aku harus gimana, Mas?
Masa kok harus jingkrak-jingkrak? Ngerasa aku Iya.
Seneng atau gimana ya?
Cuma ya ini feeling aku ya.
Kayaknya kamu tuh gak suka banget.
Kalau kita tuh punya momongan.
Udah dong, Mas.
Gak usah mulai lagi.
Selalu aja kita ributin masalah ini.
Kan tadi aku udah bilang sama kamu.
Aku itu juga senang banget.
Kalau kita akan punya momongan.
Kamu percayakan sama aku, sayang?
Sekarang kamu fokus kerja aja ya.
Aku gak mau ganggu kamu.
Kantor aku banyak kerjaan.
Aku pulang ya.
Kamu jangan lupa makan loh.
Aku nggak salah lihat.
Tadi itu benar Kak Nesa.
Tapi di mana dia sekarang?
Ngapain sih Naya ke sini?
Kamu dari mana aja sih?
Pasti kamu habis nyariin Bunda ya?
Kenapa kamu gak bangunin aku?
Soalnya kamu tidurnya.
Kelihatan nyenyak banget.
Makanya aku gak bangunin kamu.
Kamu jahat banget sih, Bening.
Kan seharusnya aku jagain kamu.
kan ada rangga melli